Bus Sholawat siap melayani jemaah haji Indonesia di Mekah selama musim haji 2000.
Bus ini, saudara, akan mengantar dan menjemput jemaah dari hotel ke Masjid Haram atau sebaliknya.
Bus sholawat beroperasi selama 24 jam melewati 22 rute di sepanjang jalan raya depan hotel tempat jemaah haji Indonesia tinggal.
Ada 76 halte yang berdekatan dengan 170 hotel jemaah, sehingga ini mempermudah jemaah haji mencapai bus sholawat.
Khusus untuk lansia tersedia 20 bus, jemaah diimbau untuk datang ke Masjid Haram beberapa jam sebelum azan agar penumpang tidak berdesakan.
Selain itu, jemaah juga akan dibekali kartu transportasi dengan warna berbeda-beda.